Oh, itu nanti ya, masih dibahas, masih digodok lagi. Tunggu aja ya.
Oh, itu nanti ya, masih dibahas, masih digodok.
Lagi. Tunggu aja ya. Apakah salah satu kementerian yang dipisah itu juga yang untuk menangani makan siang gratis itu sih, Mas? Tunggu aja.
Kemarin sempat dibahas. Tapi tunggu dulu ya, tunggu dulu, tunggu dulu. Kemarin sempat dibahas.
Seberapa urgensinya sih, Mas, untuk makan siang gratis? Kenapa harus dibuat kementerian sendiri? Ya.
Karena melibatkan anggaran yang besar, distribusinya juga tidak mudah, logistiknya tidak mudah, monitoringnya juga tidak mudah.
Makanya harus ya kita pengen program ini benar-benar bisa berjalan, karena kita pengen program ini benar-benar bisa impactful, benar-benar bisa dirasakan oleh anak-anak sekolah.
Gitu. Tapi tunggu dulu ya, ini belum pasti kok ya. Ini kan.
Masalah kementeriannya itu belum pasti, ditunggu aja dulu.
Makan siang gratis kan akan menjadi sorotan untuk 5 tahun ke depan.
Makanya tadi saya bilang harus menjadi atensi khusus.
Agar tidak gagal di tengah jalan gitu. Ya. Wis.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.